Ya, memang kejadian ambruknya jembatan ini bukan pertama kalinya ya terjadi di Indonesia. Setelah di wilayah Tuban pada 17 April 2018 ini sedikitnya ada 6 kejadian selama tahun 2017 dan kejadian serupa terjadi, beberapa di antaranya menimbulkan korban jiwa.
Nah, berikut adalah 4 peristiwa ambruknya jembatan di berbagai daerah. Pada Februari 2017 lalu, jembatan sekaligus jalur alternatif yang menghubungkan Kabupaten Kediri dan Kabupaten Tulungagung ambruk. Walaupun tidak ada korban jiwa, hal ini berakibat akses jalan terputus dan lumpuh total.
Beberapa bulan kemudian, tepatnya pada bulan April 2017, jembatan Cipamingkis di Jalan Transyogi Cibubur Cianjur, Kecamatan Jonggol,
Bogor, Jawa Barat ambruk. Hal itu diakibatkan pondasinya terus tergerus terjangan banjir.
Tidak hanya itu, pada Agustus 2017 jembatan Tanipah ambruk karena tiang pancang utama ambles ke dalam sungai. Jembatan itu dibangun dengan menggunakan dana APBD Kalimantan Selatan sebesar 17 miliar rupiah pada
Dan pada bulan September 2017,
Jembatan tol Bocimi di Kampung Tenggek, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ambruk. Sedikitnya satu orang tewas dan dua lainnya terluka dalam peristiwa ini.